tiga ratus lima puluh enam petugas haji diberangkatkan ke arab saudi
Dari Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur, Kamis siang.
Mereka merupakan petugas yang akan bertugas di daerah kerja Mekah.
Dan terbagi ke dalam 5 wilayah kerja.
Para petugas haji ini akan melayani segala kebutuhan jemaah haji.
Selama ibadah haji berlangsung.
Mulai dari kebutuhan konsumsi hingga kesehatan jemaah.
Salah satu yang berangkat bertugas adalah Imam Sahrofi.
Yang berasal dari unsur kepolisian.
Ia akan bertanggung jawab terkait keamanan jemaah haji.
Selama mereka di Mekah.
Sebelum keluar pastilah ada pesan ya.
Namanya kita meninggalkan keluarga.
Yang terutama kita sama-sama berdoa, ya kan.
Mudah-mudahan yang berangkat maupun yang ditinggalkan.
Selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ini adalah suatu bentuk kita sebagai petugas.
Salah satu amanah yang harus kita laksanakan.
Dengan benar-benar dan tulus dan ikhlas.
Jamaah haji yang sedang melaksanakan rukun Islam yang kelima.
Selain petugas-petugas yang direkrut dari berbagai instansi dan lembaga negara.
Ada juga petugas yang berasal dari masyarakat umum.
Seperti Umi Sulaikhah yang akan bertugas di bagian konsumsi.
Lebih takwa, lebih iman, lebih ya segalanya.
Ingin beramal lebih baik.
Ingin berbuat lebih baik.
Jadi orang yang lebih baik.
Iya, ibadah, saya niati ibadah.
Sebelumnya sudah ada gelombang pertama petugas haji.
yang berangkat untuk melayani jemaah haji.
Kloter-kloter awal di Madinah.
Jadi mereka akan melengkapi dan menggenapi.
Petugas yang sudah berangkat minggu sebelumnya.
Seminggu sebelumnya.
Ya, insya Allah.
Sudah lebih komplit gitu ya untuk di sana.
Para petugas haji ini rencananya akan bertugas selama 1 bulan hingga 90 hari.
Diego Basro, Akun Coro, Jakarta.